Hita pangido tu inatta soripada Ibu Nyonya Iriana Joko Widodo untuk juga manortor di tempat ini.
Kepada Ibu Hanifah, Ibu Ade, Ibu Saud Usman, Ibu Erwan, Ibu Darmin Nasution, Ibu Mulia P. Nasution, Ibu Saipullah Nasution.
Ibu Amru Harahap, Ibu Erwin Hasibuan mengambil tempat Ibu Pratikno, Ibu Luhut Binsar Panjaitan, dan Ibu Gubernur Sumatera Utara.
Agar mengambil tempat di depan MC.
Yang di sini, Bu. Iya, Filosofi apa ya? Filosofi. Biar nggak antri kita, Bu.
Sampai sekarang saya nggak tahu, Bang, seleranya cewek saya apa.
Gimana? Yuk kita ke sana. Maksudnya yang cowok begini. 218.
Ya, seperti yang dikatakan oleh MC tadi, usai manortor oleh Presiden Joko Widodo, sekarang adalah giliran daripada Ibu Iriana ya. Ya.
Dan Inata Soripada ini dengan ibu-ibu yang lain.
Betul sekali, sudah disebutkan banyak sekali ya nanti akan melakukannya.
Masih menunggu queue dan tentunya kita semua penasaran ingin melihat bagaimana Ibu Iriana. Kalau tadi
Jokowi ini sudah siap-siap ini ya, Ibu Iriana ya.
Belum, belum, belum waktunya. Semuanya ada timingnya di sini, Renata.
Harus bersabar agar semuanya sempurna.
Kita bisa melihat ini barisannya sudah siap dengan warna oranye, ada merahnya juga. Begitu segar, begitu cerah.
Nah, gerakannya ya Pak Baginda sedikit berbeda ya antara perempuan dengan laki-laki.
Kalau perempuan itu bedanya di mana, Pak?
Ya, kalau perempuan ya kurasa nggak ada jauh beda, sama.
Karena dia kan lantaran perempuan.
Sama perempuan, laki-laki sama pasak laki-laki.
Apakah nanti dia tangannya itu mungkin lebih sikunya lebih dekat atau sama lebarnya dengan laki-laki?
Kalau tangannya Posisinya.
Tantangannya agak beda.
Kita lihat nanti seperti apa sih perbedaannya antara manortor yang laki-laki dengan yang pihak perempuan ini.
Kalau ini Ibu Iriana juga akan dialapi juga, Pak?
Dialami juga sama dengan laki-laki.
Sama anak boru.
Anak borunya. Anak boru itu ya suhut ya kan.
Jadi boti masuk nakinani tu tortor ni inatta soripada Nyonya Bapak Joko Widodo, inatta soripada sian Solo.
Songoni nakinanion Ibu Doli Sinomba dengan Ibu Heri Lotung.
Di hamu sitiop gondang.
Baen hamu nangkinan i gondang na hipas i, atso dialap on tondi dohot badan.
On ma masona hita marpisah, izinkon au da dongan.
Parsarakan on da dongan, giot ni rohamu. Taburukkon bunga da di alaman, gonti ni

Jauh jarak ini kalau perempuan kayak gini dia agak Cuman ke bawah juga dia kan. Sempit ya. Anak boru tetap ke atas, tetap mengangkat.
Derajat moranya itu. Dan saat ini Kita bisa mendengarkan iringan nyanyian juga. Nggak jauh beda dia.
Apakah sama seperti Presiden Joko Widodo ini menceritakan juga? Iya, sama. Apa maknanya, Pak? Maknanya.
Untuk ya menurutkan Ibu Riana ini juga dalam perjalanannya Mora, mengangkat derajat Mora juga.
Nggak jauh beda, nggak jauh beda. Cuman tadi mengangkat derajat moral laki-laki, ini mengangkat derajat moral.
Perempuan. Kepada supir-supir ni tondi, supir ni tondi, anso disampak na manortor.

Dan ini adalah Manortor Mandailing ya. Dan juga kembali dilempari dengan beras kuning sebagai
Bentuk hormat. Dan kalau kita ketahui juga di budaya kita, beras itu juga termasuk sesuatu.
Yang subur, lambang kemakmuran juga. Jadi Pendingin, penyejuk. Pendingin dan juga penyejuk. Jadi Istilah orang Mandailing, sitawar.

Delinya ya. Jadi ini sangat menarik ya, banyak sekali makna-makna yang
Dikatakan dengan hal-hal yang dingin seperti ketika Kahiyang Ayu Siregar kemarin melakukan prosesi.
Pemberian marga, dia juga harus menginjak batang pisang, ya. Itu juga maknanya agar selalu dalam
Kondisi yang dingin ya. Sejuk. Menyejukkan, betul sekali. Nah, saat ini Bu Iriana manortor bersama dengan kiri kanan.
Adalah istri-istri dari Pak ini juga ya, Pak Lomba, Pak Lotung. Baru.
Ini ya? Iya. Oke. Dari pihak Mora Siregar. Moranya.
Tapi saya setuju dengan Pak Baginda tadi, memang Bapak Joko Widodo terlihat sangat luwes ya. Sepertinya dia
Sudah mengetahui posisinya, tetapi bagi orang-orang yang bukan Mandailing,

Langsung bergaya seperti orang-orang Sudah.
Diajar oleh Pak Luhut Binsar Panjaitan ya.
Oh, nanti kamu tangannya harus seperti ini, gerakannya seperti ini.
Tapi memang kalau bukan orang Mandailing membutuhkan waktu untuk bisa mempelajarinya.
Nah, ini sekarang formasinya sudah berubah.
Masih diayapi ya, Ibu Iriana masih diayapi nih.
Jika tadi di belakangnya, sekarang Dikelilingi.
Dikelilingi anak boru semua.
Dikelilingi oleh anak boru.
Dengan gerakan yang sama yang mengayapi tangannya itu menghadap ke atas ya.
Kalau Ibu Iriana sebagai Mora ini ke bawah gerakan tangannya.
Begitu meresapi ya kalau adat Mandailing ini ketika musik.
Kita artikan onang-onangnya ini enak ini.
Sedih, Onang-Onang ini apa semacam Pengantar cerita.
Dari lagu yang di ataupun gordang yang dibunyikan. Iya.
Jadi konon ini menceritakan mengenai hal yang bersifat leluhur, kemudian juga harapan-harapan.
Apalagi nanti tortor apa ini pengantin itu nanti diriwayatkan sejarahnya itu.
Mulai kecilnya sampai besarnya, sampai kuliahnya semua diceritakan.
Kita melihat yang lain itu terlihat begitu meresapi.
Mungkin karena memang setengah mendengarkan juga ya semua kata-katanya. Onang-onangnya Kan?
Dan pemirsa di sini juga walaupun mereka tidak melakukan manortor di area Galanggang,
Tetapi para tamu undangan lainnya di sini juga banyak yang mengikuti irama juga ya.
Kita bisa melihat ya.
Suka duka orang tua.
Suka duka orang tua yang membesarkan Besarkan anaknya.
Nah, ini Presiden juga lagi nanya-nanya juga.
Tadi ya, ini artinya apa sepertinya.
Masih dari Ibu Iriana yang sedang manortor.
Saya lihat Ibu Iriana sekarang sudah lebih menikmati ya.
Di awal sepertinya dia sedang membiasakan diri.
Sekarang terlihat sudah lebih tersenyum, semakin menikmati juga.
Semakin menyatu dengan onang-onang dan juga tabuhan daripada gordangnya.
Dan di sini harus melepaskan alas kaki.
Kita bisa melihat untuk gerakan kakinya agak dihentak.
Hentakan sedikit saja.
Nah, ini bersalaman ini.
Ini sudah menjelang akhir dari manortornya.
Akhir-akhir manotor udah habis.
Mohon Ibu Ade dituntun Ibu Jokowi untuk kembali ke tempat semula dengan Ibu Doli Sinomba dan Ibu Eri Lotong.
Mohon berkenan dituntun ke tempat duduk semula.